Roket telah berjasa sebagai wahana transportasi ke ruang angkasa.
Namun tahukah Anda penggunaan roket umumnya sekali pakai sehingga menambah sampah antariksa.
Nah, menyadari hal tersebut, perusahaan antariksa SpaceX mengembangkan roket pakai ulang atau bisa dipakai berulang-ulang.
NASA, JAXA, dan ESA adalah sebagian dari beberapa badan antariksa yang berhasil melakukan pencapaian bersejarah dan mendapat perhatian dunia.
Terakhir, yang menjadi perhatian dunia saat ini adalah SpaceX.
Hal ini karena SpaceX mengembangkan roket pakai ulang atau bisa dipakai berulang-ulang.
Umumnya, roket pendorong terjun bebas ke laut ketika selesai peluncuran.
Sedang roket tingkat teratas menggantung di ruang angkasa dan berakhir menjadi sampah antariksa.
Menyadari hal ini dan untuk menekan biaya, SpaceX membuat terobosan baru, yakni mendaur ulang roket dengan kapsul daur ulang NASA, yakni Falcon 9.
Roket ini dapat digunakan lebih dari satu kali sejak uji coba perdana Desember 2015.
Kirk Sherman, manajer program NASA mengatakan reusability atau pemakaian ulang merupakan masa depan untuk penerbangan luar angkasa.
Sedangkan Robert Brown, insinyur pesawat dari Universitas Colorado Boulder menjelaskan secara teknis kinerja roket Falcon 9 ketika kembali ke bumi.
pada kecepatan berat anda berbicara tentang tujuh lima km per saat yang sangat cepat
Back from those speeds, you have to kind of reverse the process. You have to get rid of all of that energy, which
Means a lot of heat, a lot of deceleration, a lot of pressure. That all has to be managed.
SpaceX didirikan oleh Elon Musk pada 2002 dan bermarkas di California, Amerika Serikat.
berita terkini mengenai penerbangan luar angkasa